Saya lebih suka kalau kampanye presidennya itu melalui sosial media, tidak kaku seperti memasang baliho atau poster-poster.
Dan yang jelas tidak muluk-muluk, karena saya rasa anak muda sekarang sudah cukup pintar untuk membedakan mana yang realistis dan mana yang mengada-ada.
Menurut saya pemimpin yang bagus itu pemimpin yang luwes, terus juga gaya bicaranya bisa menyesuaikan.
Baik di event-event tertentu tuh santai dan juga tapi serius juga sih. Dan bisa juga berkomunikasi lebih kepada masyarakat.
Pemimpin yang bisa menjelaskan dan bisa menjabarkan visi misinya dengan jelas tentunya dan terukur juga.
Lalu beliau juga bisa dengan baik itu dekat dengan seluruh rakyat ataupun masyarakat.
Lebih dari 60% pemilih pada pemilu
2024 ialah generasi Z dan milenial, atau generasi yang berada pada rentang usia 18 hingga 40 tahun.
Mereka dikategorikan sebagai pemilih muda pada usia produktif.
Sejumlah calon presiden dan wakil presiden seperti Anies Baswedan, Erick Thohir, Ganjar Pranowo, Ridwan Kamil, dan Sandiaga Uno.
Memanfaatkan dan memaksimalkan aplikasi sosial media.
Guna berkomunikasi dengan generasi Z dan milenial yang sangat lekat dengan penggunaan sosial media.
Menurut pengamat politik UIN, Adi Prayitno,
Generasi muda memiliki kecenderungan suka pada calon pemimpin yang interaktif dan luwes.
Karena anak-anak muda ini maunya dia dihargai sebagai pemilih.
Bukan hanya sebatas objek yang kemudian digiring seperti domba masuk ke TPS.
Dan setelah itu dilupakan, tidak.
Anak anak muda ini cenderung ingin dijadikan sebagai partner oleh calon.
Dan kemudian ketika para pemuda sebagai pemilih itu dianggap orang.
Dianggap penting bagi pemilih.
Di situlah kemudian ketertarikan itu secara perlahan mulai disematkan.
Adi Prayitno juga menambahkan,
Para calon presiden dan wakil presiden harus memanfaatkan momen ini.
Guna mengedukasi para generasi muda.
Agar lebih cerdas dan melek politik.
Jika tidak diarahkan,
Generasi Z dan milenial memiliki kecenderungan apatis atau tidak peduli.
Yang akan membahayakan keberlanjutan sistem demokrasi di Indonesia.
Noras Pasia, Fadli Julian, Jakarta.